Komisi Pemilihan Umum Daerah Provinsi DKI Jakarta menyatakan berkas persyaratan ketiga pasang calon gubernur dan calon wakil gubernur belum lengkap.
Ketiga berkas pendaftaran akan dikembalikan besok kepada masing-masing pasangan calon.
Tim verifikasi Komisi Pemilihan Umum Daerah Provinsi DKI Jakarta telah selesai memeriksa kelengkapan berkas ketiga pasang calon.
Setelah dinyatakan tidak lengkap, KPU Provinsi DKI Jakarta masih memberikan tenggat waktu kepada para calon gubernur dan calon wakil gubernur hingga 4 Oktober 2018.
Dokumen yang belum lengkap di antaranya surat keterangan bebas pajak, surat keterangan berkelakuan baik dari kepolisian, dan surat keterangan dari pengadilan.
Menurut Ketua KPU Provinsi DKI Jakarta Sumarno, surat pernyataan bersedia cuti sudah dilengkapi oleh pasangan Ahok Jarot.
Pasangan Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni juga telah menyerahkan surat pernyataan bersedia mengundurkan diri dari TNI dan pegawai negeri sipil.
Karena memang semua calon gubernur.
Dan calon wakil gubernur itu ada kekurangan-kekurangannya.
Nah, kekurangan itu harus dilengkapi, diperbaiki sampai dengan tanggal 4 Oktober.
Karena itu besok kami undang untuk disampaikan kekurangan apa saja yang harus mereka lengkapi.
Kekurangan persyaratan-persyaratan yang sifatnya administratif ya, misalnya ada surat keterangan bebas pajak, tanda dari kepolisian ya, SKCK.